Indonesia kini punya nama orang terkaya nomor satu terbaru.
Lo Tukwong, nama yang terdengar asing di telinga Anda.
Namun kini ia menjadi orang terkaya di Indonesia.
Menggeser posisi Hartono bersaudara yang selama ini bertengger di pucuk Taipan Indonesia.
Berdasarkan data Real Time Billionaires yang dirilis Forbes.
Roh Tuk Wong memiliki kekayaan 27,8 miliar dolar Amerika.
Atau setara lebih dari 430 triliun rupiah.
Jumlah kekayaannya ini bertaut cukup jauh dengan Robert Budi Hartono dan Michael Hartono.
Kwong merupakan pebisnis asal Singapura yang telah menjadi warga negara Indonesia.
Ia juga memiliki PT Bayan Resources Tbk yang merupakan salah satu perusahaan batubara terbesar di Indonesia.
Melejitnya nama Kwong tak lepas dari bisnis utamanya di sektor batubara.
Pasalnya, kenaikan harga batubara global yang mencapai rekor tertinggi menguntungkan Kwong.
Hal ini pun tercermin dari saham Bayan Resources.

Harga saham BYAN terus mencapai rekor tertinggi dan ditutup di atas level 20.000 per saham pada 26 Desember.
Sebelumnya nama Lo Tukwong bahkan tak masuk dalam deretan 10 taipan Indonesia versi Forbes.